Mari Jo cari tempat yang aman supaya Ramanya tidak bisa dengar kita bicara.
Oh, mencari tempat aman. Oke, aku bantu.
Tapi di mana, Oma?
Kita cari.
Tegrep. Ya. Iya. Oke. Siap.
se bukan kurang ajar se kurang tinggi
Satpam tuh kumisnya tebel banget.
Siap-siap lagi.
Wah, Bang, bawain.
Nampek ini berat ini.
Ya udah, ini bagaimana nih, udah dibekep nih.
Ngasih kita panjer.
Masalahnya gue nggak percaya sama dia.
Dia kan tukang bohong.
Nyamuk aja dibohongin, apalagi kita.
Tapi kudu dipastiin dulu nih.
Kalau nggak dipasin nanti kita nggak dapet duit.
Bener gak? Soalnya tadi aja kita udah salah.
Lu kan salah melulu.
Oh bener nih, kacamataan.
Ini kagak napes. Dapat duit.
Yang bener sih.
Tuh, aja dingin kaku.
Ini mah apa kan gede. Ini bocah.
Tuh gede ini mah kagak ada.
Mampus lu, Bang, meninggal.
Ini gara-gara lu.
Ih, jangan gitu dong.
Jangan gitu, jangan gitu, gimana?
Orang bekap ini doang bentaran tuh begitu.
Tapi kan jangan kenceng-kenceng.
Kan ngangkatnya berat begini tuh.
Kita ketangkep polisi.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lama amat gak diangkat nih.
Mau.
Ini waduh sangat penting sekali ini mah. Aduh.
Ngoni berdua ini so punya mata ampat.
Masih saja nyandang lihat Oma.
Aduh, Oma, udah di SMS aja deh.
Jangan pakai ngomong, ribet jadinya kitanya.
Eh, kiapa? Tugas kalian so beres?
Beres, beres. Tapi nggak tahu tuh.
Begini Oma, kita nggak tahu.
Ya kan kita nggak suruh loh.
Oma suruh Ngoni berdua itu menculik Rama.
Lagian siapa yang bunuh?
Orang dia mati sendiri.
Kalau Oma nggak percaya,
Omah segera nyusul si Rama ke sorga.
Benar-benar lo ya.
Dia kan di sana tadi.
Pergi. Ah.
Tuh, tuh, Oma pegang dah.
Udah.
masa sih mati
Masa sih mati? Iya, sudah meninggalkan bumi.
Boneka ini.
Lo kenapa gue disalahin?
Kan gua kabur duluan.
Lu tukar ya?
Jangan ngoni mempermainkan Oma ya.
Siapa ngoni suka pakai boneka segala?
Oma jangan main fitnah.
Orang tadi bener ini.
Kurang ajar kan lo ya.
Kok jadi ngoni berdua yang lebih galak daripada
Waduh, setan! Setan!
Setan ke sono malu beli kue.
Setan ke sono malu boleh kue.
Aku udah cari dompetnya.
Tapi gak ketemu, Oma.
Masa.
Sih, Rahma?
Bahwa dompet Oma itu tertinggal di toilet.
Aku lihat dua orang ini.
Pasti mereka yang ambil.
Aku telepon polisi dulu ya.
Kejahatan gak boleh dibarin, Oma.
Rama lapor polisi dulu.
Aku sang pangeran, putra sang raja.
Itu kandang apa tuh yang gede?
Itu kayaknya kandang gorila deh.
Dora, dengar Dora.
Kita perencana semuanya gagal, gagal total.
Kiapa, Jo?
Ya ampun, Oma.
Kok bisa gagal sih?
Nggak tahu.
Yaudah.
Kita harus cari rencana supaya Rama nggak tahu.
Dalang dari ini semua tuh Oma.
Cari tempat yang aman supaya Ramanya tidak bisa dengar kita bicara.
Oh, mencari tempat aman.
Oke, aku bantu.
Tapi di mana, Oma?
Ada orang di dalam.
Wah.
nah kenceng kenceng larinya ya
Pelan-pelan dong, instruksinya pelan-pelan dong lo.
Balikin lagi, lurus ya.
Pelan. Aman nggak belakang?
Oh, ini AC-nya gede banget AC-nya ya? Iya.
Ini ngomong-ngomong kita ketangkep polisi beneran ini.
Bangga gimana? Udah jauh kan kita.
Ngapa dari tadi kita naik mobil?
Berduaan cuman setir doang.
Bodinya ke mana?
Masa setir doang?
Bener-bener jadi dukun nih, Bang.
Ngapa jadi misteri gini sih, Ma?
Masa setirnya doang?
Polisinya pada ke mana?
Buat kalung deh.
Saya sih nggak sedih, cuma nangis.
Udah diam, yang penting sedih.